Problemnya adalah ada tim sukses yang menyiapkan sebuah propaganda yang namanya propaganda Rusia.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan fitnah.
Itulah pernyataan calon presiden petahana Joko Widodo saat berkampanye di Surabaya, Jawa Timur, Sabtu lalu.
Istilah propaganda Rusia yang disebut Jokowi disiapkan oleh salah satu tim sukses ditepis oleh Rusia melalui kedutaan besarnya di Indonesia.
Lewat akun Twitter resmi Kedubes Rusia di Indonesia, Rusia menyebut istilah propaganda Rusia direkayasa pada tahun 2016 di Amerika Serikat dalam rangka kampanye pemilu presiden.
Menurut Kedubes Rusia, istilah ini sama sekali tidak berdasarkan pada realitas.
Rusia juga menegaskan tidak mencampuri proses elektoral di negara asing, termasuk Indonesia.
Sementara itu, anggota Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Fadli Zon membantah tim BPN menggunakan jasa konsultan dari Rusia.
Fadli membuka kemungkinan akan melaporkan Jokowi karena pernyataannya tersebut.
Nah, itu kan fitnah, bisa kita laporkan itu.
Bisa kita laporkan itu kalau betul ada satu pernyataan seperti itu, nanti kita periksa, kita kaji, bisa kita laporkan.
Karena itu jelas fitnah dan hoax.
Nggak ada pakai konsultan Rusia apalagi, aduh nggak ada.
Di lain sisi, juru bicara tim kampanye nasional Ace Hasan Sazili mengatakan gaya komunikasi Jokowi yang mulai reaktif ditujukan untuk Prabowo Sandiaga.
Gaya komunikasi ini dilakukan agar masyarakat mengetahui strategi kampanye Prabowo Sandi yang menggunakan data yang tidak valid.
TKN berupaya agar rakyat mengetahui hal yang sebenar-benarnya berdasarkan data dan bukan berita bohong.
Memang kami menduga ya.
Bahwa ada strategi yang hampir sama dilakukan oleh beberapa negara-negara lain.
Misalnya apa yang kita kenal dengan strategi warehouse of falsehood ya.
Itu adalah sebuah strategi yang sebetulnya mirip-mirip dengan apa yang dilontarkan oleh kubu 02.
Misalnya menyerang terus menggunakan data-data yang diduga juga melakukan kebohongan di dalam data tersebut, hoax.
Terus yang ketiga, kita juga lihat bahwa kerap kali pernyataannya memang mengandung kontroversi.
Dan itu memang bagian dari strategi yang juga digunakan oleh para konsultan-konsultan asing.
Sebelumnya pada kampanye di Surabaya dan Semarang, Joko Widodo melemparkan beberapa pernyataan yang menjadi counter dari serangan yang kerap diterima pemerintahannya.
Ia menyinggung beberapa pernyataan Prabowo mulai dari prediksi Indonesia bubar hingga hoax Ratna Sarumpaet.
Saya acung jempol pada Mbak Ratna Sarumpaet, ngomong apa adanya. Untuk menyaksikan